Pesona alam Pangalengan di Kabupaten Bandung, Jawa Barat selalu memikat.
Wisatawan. Salah satu yang menjadi daya tarik di sini adalah Danau Situ Cileunca.
Spot wisata yang sedang digandrungi wisatawan adalah Cilencalen. Memasuki kawasan wisata
Ini pengunjung diajak bersantai di beanbag atau kursi aneka warna sambil menikmati panorama danau.
Yang indah. Berfoto sambil menikmati sejuknya udara di dataran tinggi menambah kenikmatan.
Berwisata. Belum lagi pemandangan alam pegunungan di depan mata, perahu yang lalu lalang, dan burung.
Yang berterbangan menjadi pesona alam yang memukau. Selain warga Bandung, wisatawan yang
Mengisi libur panjang di sini datang dari berbagai penjuru daerah di Indonesia.
dari jakarta yogyakarta hingga padang saya niatnya sama teman teman yang

Mau dari Bandung main ke sini, terus lihat ini tempat ini ada di online, jadi ke sini gitu.
Terus suasananya di sini enak banget, apalagi kalau buat yang sama temen mau pacaran juga bisa atau.
Mau apa ya, kayak merenung gitu bisa buat mikirin apa gitu. Ini enak banget. Ini makanya kami berlibur sampai ke
Bandung kayak gitu. Nah, kalau di sini sendiri suasananya masih asri, dingin, dan enak banget.
Buat liburan sama teman-teman, apalagi buat ngecamp.
Sangat recommended. Tiket masuk Cileunca Land sangat ramah di kantong. Cukup dengan Rp10.000, kita
Bisa memanjakan diri dan lepas sejenak dari rutinitas. Untuk menuju ke sini, Anda bisa
Menggunakan perahu dari dermaga Datar Orok atau menggunakan motor melewati Jembatan Cinta.
Dian Permatasari, Pangalengan, Bandung, Jawa.